Satuan Tugas Komisi Pemberantasan Korupsi membawa hakim dan pejabat Rumah Sakit M. Yunus yang tertangkap tangan di Bengkulu ke Jakarta.
Ratusan polisi bersenjata lengkap serta mobil barakuda mengawal keberangkatan mereka ke Bandara Fatmawati Soekarno Selasa pagi.
Keenam orang yang ditangkap tangan KPK diterbangkan ke Jakarta. Hingga saat ini belum ada pihak yang memberikan keterangan atas penangkapan ini.
Ya, sementara itu Senin malam, Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menangkap dua hakim terkait dugaan suap vonis dalam kasus tindak pidana korupsi honor pembina Rumah Sakit M. Yunus Bengkulu.
Kedua hakim yang ditangkap KPK tersebut adalah Toton, hakim ad hoc di Pengadilan Negeri Bengkulu, dan Janer Purba, Ketua Pengadilan Negeri Kepahiang, Kabupaten Kepahiang.
Dan selain dua hakim yang juga sebagai hakim pengadilan Tipikor ini, penyidik juga mengamankan seorang panitera Pengadilan Negeri Bengkulu serta istri dan
Anak Jenner Purba.
Dari penggeledahan, penyidik KPK menyita barang bukti uang tunai sebesar 150 juta rupiah.
Uang tunai tersebut tersimpan di sebuah koper dan disembunyikan di dalam kamar pribadi di rumah dinas Janer di kawasan Jalan Cendana, Kelurahan Pasar Kepahiang.